Saya tahu kok kamu membantu teman kamu kan.
Saya suka itu.
Tapi gimana kamu bisa bantu teman kamu kalau kamu sendiri nggak punya power?
Kamu harus cari rekan yang punya power seperti saya.
Saya juga udah tahu kok siapa penyanyi asli di Hotel Venus itu.
Tentunya kamu udah tahu kan?
Saya punya tawaran baik banget buat kamu.
Dan pasti kamu gak akan bisa menolak.
Bagaimana kalau saya tolak, Pak?
Gak mungkin kamu tolak.
Kamu tentunya akan ngelakuin apa aja kan buat dia.
Dengan kamu jadi rekan saya,
Kamu bisa bantuin dia apa aja.
Karena saya akan bantu kamu.
Ibu Tasya ngelarang kamu untuk deket-deket lagi sama Tasya.
Tinggal kamu pilih aja.
Cuci yang bersih ya.
Awas kalau sampai bau amis.
aku jadi lontong
Susah lagi kabur.
Mati.
Kita jauh-jauhin.
Kamu lihat deh, bagus kan lampionnya banyak, terang, ya kan?
Kamu duduk situ, kamu dengerin aku nyanyi, oke?
Suaranya hilang tiba-tiba ya?
Kamu itu bebal sekali ya.
Berulang kali aku sudah bilang sama kamu berhenti bernyanyi.
Nggak ngerti kamu?
Enggak, Bu. Aku nggak bakalan berhenti.
Nyanyi atau enggak itu hak aku.
Kamu sudah berjanji di atas Al-Quran, kamu akan mengikuti semua kemauan aku.
Enggak, ikut aku.
Kamu mau kasih dengar seluruh isi dunia kalau kamu itu bisa nyanyi.
Mau jatuhin Maudi rupanya.
Mau tunjukin sama Tristan bahwa kamu adalah penyanyi sebenarnya.
Ah, udah diam.
Kamu tuh licik banget ya.
Kamu tahu persis Tristan tadi ada.
Sengaja kamu lantang-lantangin suara kamu nyanyi.
Supaya dia denger kan?
Kalau kamu minum ini, suara kamu akan bagus, merdu, lantang, seluruh isi dunia bisa dengar kamu.
Gak mau, Bu. Ini apa?
Kita lihat besok bagaimana suara sang biduanita yang bersuara merdu emas itu.
Sekian, terima kasih.
suara aku hilang
suara aku kenapa
Suara kamu akan bagus, merdu.
Seluruh isi dunia bisa dengar kamu.
Ini pasti gara-gara minuman yang dikasih sama ibu semalam.
Ini nggak boleh terjadi, suara.
Aku nggak boleh hilang.
Ya Allah, suaranya masih nggak ada.
Oh, nggak ada suaranya ya.
Belum bisa nyanyi.
Apakah yang telah terjadi?
Kali kamu kena virus.
Sekali virus yang kemarin itu tuh, yang tiba-tiba suaranya hilang itu loh.
Apakah sebaiknya kamu ke rumahnya Fajar?
Bikin kamu tiba-tiba sembuh itu loh. Iya kan?
Ujian.
Kasian deh ah.
Lu bagusan begitu, nggak ada suaranya.
Jadi kan nggak pipis.
Ya, nggak ada suara.

Aku
dengan apa dia stocko dan anak anak
segalanya kan kuat
Aku udah gak tahan lagi, Bu.
Selama ini aku biarin mereka ngelakuin apa pun yang mereka mau sama aku.
Cuma satu hal yang bisa bikin aku bertahan.
Satu-satunya hal yang bisa ngingetin aku sama ibu.
Karena ibu udah nurunin bakat itu ke aku.
Tapi sekarang mereka udah ngerampas itu juga dari aku.
Kamu takut kehilangan suara kamu?
Nggak segampang itu.
Kan ada Tuhan.
Dia yang akan mengawasi kamu dan dia yang akan selalu menjaga kamu.
Dan tidak ada satupun orang yang bisa mengambilnya kecuali dia.
Aku
Aku
Aku
kamu takut kehilangan suara kamu
kamu takut kehilangan suara kamu
kamu takut kehilangan suara kamu
Aku
Sekarang.

Kembali. Aku akan di sini.
Dan aku akan selalu ada buat kamu.
Untuk melindungi kamu dari orang-orang yang jahat.
Karena kamu adalah anak yang diberkati.
Aku ngerasa jauh lebih baik sekarang.
Kamu gak cuma bisa bicara lagi.
Tapi kamu juga akan bisa bernyanyi lagi.
Karena kamu punya suara yang indah sekali.
Dan aku suka suara kamu.
Aku pengen sekali dengar suara kamu.
Menyanyi buat aku?